Penjara lazimnya dibuat untuk membuat narapidana jera.
Tetapi dalam kenyataannya, penjara kerap disulap menjadi hunian yang nyaman dan mewah.
Praktik peningkatan fungsi kamar penjara ini sebagian terekspos ke publik.
Berikut ini beberapa di antaranya.
Perangkat elektronik seperti televisi dan gadget.
Serta hewan peliharaan.
Menjadi hiburan penghuni blok napi narkoba Lembaga Pemasyarakatan kelas 2 Porong Sidoarjo.
Keberadaan fasilitas di atas rata-rata penjara umum ini.
Terungkap dalam razia BNN dan Kepolisian Daerah Jawa Timur Senin malam lalu.
Temuan seperti ini mengingatkan kembali masih maraknya pelanggaran di lapas tanah air.
Alih-alih membina narapidana agar jera.
Fasilitas dalam penjara ternyata bisa diatur sedemikian rupa.
Demi kenyamanan penghuninya.
Tengoklah kamar terdakwa kasus suap penegak hukum Artalyta Suryani pada Januari 2019.
Di kamar di lapas wanita Pondok Bambu ini,
Perempuan yang akrab disapa Ain ini bahkan bisa menikmati perawatan kulit dari dokter khusus.
Sementara terpidana seumur hidup kasus narkoba Lima Rita.
Bahkan bisa nyaman bersantai karena kamarnya dilengkapi fasilitas karaoke.
Kondisi ini jauh berlawanan dibanding fasilitas di 5 blok di lapas yang sama.
Yang padat diisi sedikitnya 1.172 napi.
Petugas BNN dan polisi juga menemukan fasilitas mewah di Lapas kelas 2B Lubuk Pakam, Sumatera Utara.
Dalam razia 24 Maret lalu,
Fasilitas yang ditemukan di antaranya karaoke televisi atau KTV.
Salon, dan ruang khusus yang dilengkapi CCTV, serta kamar mandi khusus.
Ditemukan pula laptop yang diduga digunakan seorang napi, Togi alias Tony.
Untuk mengendalikan bisnis narkoba dari dalam penjara.
Pasca kejadian ini, Kementerian Hukum dan HAM wilayah Sumatera Utara mencopot Kepala Lapas kelas 2B Lubuk Pakam.
Setia Budi Irianto, dan Kepala Satuan Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan, Ikhwan.